Nomor rumahnya 10.
Kenapa, Mas Pur?
Kayak lagunya Cici Paramida.
Mas Pur lucu banget sih.
Ibu boleh kan usaha lagi?
Bapak mau mandi dulu.
Bapak mau ikut entis ngojek?
Ya iya tuh, emang kenapa?
Nanti kalau entis ada penumpang.
Bapak tinggal nunggu di pangkalan aja.
Kalau Babe mau ngopi.
Ntar disuruh Surti bikinin ya.
Bubur satu.
Makan di sini apa dibungkus?
Ah, di sini aja.
Pak, tapi kan Entis mau ngojek, Pak.
Atuh sebentar, Tis.
Ya pasti, masa enggak.
Kalau bisa banyakin ya santannya.
Bapak izinin ibu usaha lagi ndak?
Bapak nggak ngelarang.
Tapi kan kemarin usaha rendang ibu nggak jalan.
Ya udah, usaha yang lain saja, Pak.
Udah lah, Bu.
Lebih baik ibu jadi ibu rumah tangga biasa aja.
Tapi Pak, kalau Bapak sama Bunga sudah berangkat,
Terus kerjaan ibu udah beres.
Kalau begitu terserah ibu deh.
Ibu mau usaha apa aja boleh.
Rendang, kue, Bapak nggak ngelarang.
Asal modalnya jangan minta sama bapak.

Ini di depan rumah Bapak.
Iya, tapi saya mau jemput Bunga.
Buat Jayanti Mandasari.
Kampung Rawa Bebek.
Ini sih surat nyasar.
Nanti tolong anterin ya suratnya.
Ke alamat yang bener.
Takutnya ini surat penting.
Kan kasian nyasar.
Iya, alamatnya mana tadi?
Kampung Rawa Bebek.
Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Meren. Makasih ya, Mas Pur.